Tidak hati-hati saat terima telepon, seorang pemuda di Sukabumi, Jawa Barat.
Terperosok ke jurang sedalam 100 meter di kawasan Geopark Ciletuh, Kabupaten Sukabumi, Selasa dini hari.
Selasa pagi, tim SAR gabungan beserta warga mengevakuasi korban dengan menggunakan katrol.
Kondisi tebing yang cadas membuat tim SAR kesulitan untuk mengevakuasi korban dari dasar jurang.
Setelah 3 jam, korban akhirnya dapat dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit Jampang Kulon.
Sebelumnya korban diketahui terperosok saat teman korban mencari keberadaannya.
Dan menemukan alas kaki korban di dekat tebing.
Sang teman lantas melihat jasad korban di dasar tebing.
Menurut keterangan dari masyarakat setempat, dia nelpon sambil jalan.
Oh, terpleset gitu.
Kemungkinan itu terpeleset.
Kapolsek Ciemas Ibtu Azhar menyatakan korban dipastikan terperosok ke jurang akibat terpleset.
Selanjutnya, jasad korban diserahkan ke pihak keluarga untuk dimakamkan.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.